Kroasia menjadi salah satu negara yang mengalami penyebaran dari COVID-19 yang cukup masif.
Lalu seperti apa nasib warga negara Indonesia di Kroasia?
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia The World Tonight malam ini.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Kroasia, Syahrudin ZP.
Selamat malam Pak Syahrudin.
Iya, bagaimana ini kemudian kondisi terkini?
Dampak dari penutupan akses masuk bagi seluruh pihak yang ingin masuk ke Kroasia?
Baiklah, sebagaimana kita ketahui bahwa Kroasia ini diapit oleh 6 negara.
Sehingga korban yang terkena corona itu dengan cepat.
Itu dimulai dari bulan Februari.
Tanggal 25 Februari, dua orang terkena corona karena dari Itali.
Kemudian dengan cepat.
Bulan Maret, 15 Maret kena 56, naik lagi 6.
Sekarang sudah mencapai 113 orang per 20 Maret.
Dan yang meninggal satu orang.
Sedangkan dari yang terkena ini yang sembuh 5 orang.
Kemudian warga yang dites ini 1.171 orang.
Sedangkan yang menjalani isolasi mandiri lebih kurang 10.000 orang.
Nah, Kroasia semula mengambil langkah pada waktu awal Februari menjelang 1 Maret.
Itu mengambil langkah meliburkan anak sekolah selama satu bulan.
Kemudian berturut-turut pertengahan Maret tanggal 17 meliburkan.
Semua pegawai dari kementerian-kementerian.
Dan sekarang tanggal 20 Maret ini semua diliburkan.
Semua kegiatan yang bersifat keramaian, festival internasional dibatalkan.
Kemudian pameran-pameran, semua dibatalkan.
Sehingga praktis disarankan untuk bekerja di rumah masing-masing.
Kemudian tidak boleh.
Artinya menemui tempat-tempat yang menimbulkan keramaian.
Bioskop tutup, mal-mal tutup, kemudian yang lain-lain semua tutup.
Yang boleh buka hanya toko bahan makanan, kemudian toko roti, toko alat kesehatan, pedagang peralatan bayi, dan kios makanan hewan.
Dan dengan tegas.
Pemerintah Kroasia akan memperlakukan hukuman denda cukup tinggi.
Yaitu 8.000 kuna sampai dengan 120.000 kuna.
Atau setara dengan 240 juta bagi yang tidak mematuhi larangan ini.
Dan saat ini Indonesia termasuk dalam daftar negara yang diwajibkan isolasi apabila datang ke sini.
Dan sekarang Kroasia sudah mengambil langkah lockdown.
Sehingga penerbangan hanya ada tiga, yaitu dari Zagreb ke Doha, Zagreb ke Dubai, dan Zagreb ke Amsterdam.
Yang lainnya semua tutup.
Berarti itu artinya apabila ada warga negara Indonesia yang baru tiba di Kroasia ini harus menjalani isolasi selama 14 hari ya Pak ya?
Oke, kemudian sebenarnya kalau berdasarkan data, ada berapa jumlah warga negara Indonesia yang ada di sana?
Dan kondisi kesehatannya seperti apa, Pak? Apakah semua dipastikan dalam kondisi sehat?
Atau justru ada yang saat ini sedang ada di fase isolasi atau karantina, Pak?
Jadi selama ini karena hubungan KBRI dengan masyarakat Indonesia cukup baik.
Karena kita kan mempunyai grup WA, kemudian dalam sebulan pasti ketemu.
Karena masyarakat Indonesia tidak banyak.
Hanya ada 100 orang.
Dan itu rata-rata mereka suaminya ini adalah bekerja di kapal-kapal.
Jadi sampai hari ini belum ada yang terkena atau indikasi corona.
Kami rutin memberikan komunikasi, rutin pertemuan.
Sehingga kami tahu persis kondisi mereka di sana.
Dan kami dengan situasi yang dikeluarkan oleh pemerintah, maka KBRI telah mengeluarkan SK kontingensi.
Di mana seluruh karyawan atau pegawai home staff, local staff di KBRI itu kerja di rumah masing-masing.
Dan tidak boleh meninggalkan Zagreb.
Apabila ada yang diperlukan, maka harus segera kumpul di KBRI.
Itu ambil langkah-langkah seperti itu.
Nah, kemudian untuk mahasiswa, kami juga telah memberikan bantuan.
Karena mal-mal tutup.
Karena mereka sudah mulai terlihat seperti panik.
Sehingga kami memberikan bantuan ya berupa supermi dan makanan kaleng.
Untuk mahasiswa dan terutama yang usia lanjut dulu.
Itu yang prioritas pertama.
Oke, berarti teknisnya seperti apa itu, Pak?
Apakah kemudian warga negara Indonesia yang berada di Kroasia
Mereka mengalami kekurangan bisa langsung menuju menghubungi KBRI.
Atau diberikan secara rutin setiap mungkin setiap minggunya atau seperti apa, Pak?
Kami sementara ini melakukan uji coba selama 2 minggu.
Jadi selama 2 minggu ini kami berikan bantuan supermi dan makanan kaleng.
Ini kami utamakan yang ada di Zagreb tahap pertama.
Kemudian berikutnya akan minggu-minggu ini juga akan kami kirimkan ke yang agak jauh, yaitu di Zadar.
Oke. Kita kan sekarang berdasarkan data memang belum ada atau tidak ada.
Kita sama-sama berharap tidak ada warga negara Indonesia yang kemudian terjangkit COVID-19 atau virus corona ini.
Namun apabila nanti ditemukan warga negara Indonesia yang ternyata terindikasi terjangkit virus ini,
Pelayanan kesehatan yang akan diberikan kepada mereka, Pak?
Apakah KBRI ini pasti akan mendampingi atau seperti apa, Pak?
Jadi di pemerintah Kroasia, di Zagreb dan seluruh provinsinya itu telah menyiapkan rumah sakit untuk menampung apabila ada pasien yang terkena corona.
Itu sudah kita koordinasikan.
Kemudian dalam hal ini kita pun sedang meminta dokter untuk memeriksa.
Namun ada aturan, karena dokternya pun di sini 9 orang terkena corona.
Terpapar begitu ya, berinteraksi dengan pasien.
Maka ini kalau tidak ada gejala corona, ini agak sulit mengundang dokternya.
Sehingga kita terpaksa, kita masih.
Monitor dan sudah menghubungi dokter apabila ada pasien kita yang memerlukan bantuan untuk pengobatan.
Terima kasih banyak Bapak Duta Besar Republik Indonesia untuk Kroasia.
Syahrudin ZP sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.